Pihak kontraktor mengakui adanya kebocoran pada solder pile proyek Rumah Sakit Siloam.
Atau penahan tanah bangunan yang berada di sebelah proyek pembangunan.
Kebocoran ini menyebabkan air merembes ke basement hingga Jalan Raya Gubeng ambles.
Diketahui pemeriksaan beberapa pihak terkait hingga saat ini masih dalam pemeriksaan lebih lanjut.
Soldier pile tersebut merupakan sejenis dinding penahan tanah.
Yang dibor agar tidak ada air yang masuk.
Kebocoran soldier pile ini menyebabkan adanya air yang masuk ke basement.
Sehingga menyebabkan tanah di Jalan Raya Gubeng ambrol.
Akibat kebocoran air tersebut, pelaksana proyek setempat melakukan pengeringan dengan proses penyedotan.
Dalam proses inilah terjadi peristiwa amblesnya Jalan Raya Gubeng.
Polrestabes Surabaya memeriksa beberapa orang terkait peristiwa amblesnya Jalan Raya Gubeng, Surabaya.
Orang tersebut meliputi tiga pihak yang berperan dalam pembangunan.
Di antaranya kontraktor utama.
Pihak yang membidangi masalah air dan pihak yang membidangi masalah drilling untuk pemasangan pondasi.
Mereka sekarang pada masuk pada tahap pembuatan basement.
Air tersebut yang mereka coba untuk dikeringkan dengan dilakukan penyedotan.
Nah, pada proses itulah yang pada pukul 21.20 terdengar suara yang agak keras.
Dan dibarengi dengan runtuh atau amblesnya dinding tersebut yang menyebabkan ruas jalan Gubeng itu turut.
Terkait kasus amblasnya Jalan Gubeng Surabaya,
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyatakan bahwa penyebab amblasnya Jalan Gubeng di Surabaya.
Tidak ada kaitannya dengan sesar gempa atau likuifaksi.
Sedangkan tim ahli geologi Institut Teknologi 10 November.
Masih belum bisa menyimpulkan penyebab pasti amblasnya Jalan Raya Gubeng.
Namun tim memperkirakan butuh waktu sebulan untuk menormalisasi jalan.
Dalam keterangannya di gedung BNPB Rabu sore,
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas Badan Nasional Penanggulangan Bencana,
Amblesnya Jalan Gubeng karena kesalahan konstruksi pembangunan basement Rumah Sakit Siloam.
Dinding penahan jalan konstruksi tidak mampu menahan beban.
Terlebih, belakangan sering turun hujan sehingga tanah rawan ambles.
Ia memastikan kejadian ini bukanlah fenomena alam.
Karena tidak ada aktivitas tektonik yang terjadi pada saat kejadian.
Selain itu, tidak ada kaitannya dengan sesar gempa atau likuifaksi.
Amblesan ini bukan disebabkan oleh gempa bumi atau aktivitas tektonik.
Karena tidak terdeteksi sama sekali.
Jadi kalau ada yang isu mengatakan ini ada kaitannya dengan sesar Surabaya.
Sesar Waru yang melintas di sana.
Karena tidak ada.
Aktivitas tektonik pada saat kejadian.
Dan peristiwa ini adalah disebut amblesan tanah.
Karena tidak ada fenomena mencairnya material tanah di lokasi kejadian.
Sementara itu, ahli geologi Institut Teknologi 10 November,
Memeriksa Jalan Raya Gubeng yang ambles bersama Wakil Wali Kota Surabaya, Wisnu Sakti Buwana.
Tim mengaku butuh pemeriksaan yang lebih mendetail dan mendalam tentang perubahan tanah.
Pihaknya masih memantau lokasi kejadian.
Juga tidak menyampaikan hasil pemeriksaan di lokasi bersama tim ahli dari ITS tersebut.
Ia menyatakan menunggu hasil pertemuan tertutup di Rumah Sakit Siloam bersama sejumlah balai besar.
Meski belum memastikan penyebab kejadian,
Ahli geologi ITS memperkirakan membutuhkan waktu sebulan untuk mengembalikan kondisi jalan.
Berapa minggu, Pak?
Tidak tahu.
Paling lama mungkin sebulan kalau.
Iya, sebulan kalau anu. Teknisnya gimana itu Pak nanti Pak?
Nanti kita sudah tunjukkan dia.

kalau boleh nggak lama lama
Artinya analisa sejauh ini seperti apa, Pak?
Belum tahu ya, nanti kita ya. Ya.
Saat kejadian Selasa malam lalu,
Sebuah video amatir merekam detik-detik tanah bergerak turun.
Hingga menyebabkan semua yang berada di atasnya ambles.
Warga pun sempat panik menghindari jalan.
Sejumlah mobil dan motor langsung berputar arah dan warga menyelamatkan diri.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait amblesnya Jalan Raya Gubeng di Surabaya, Jawa Timur,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Eka Rima.
Rima, bagaimana hasil penyelidikan terkait penyebab amblesnya Jalan Gubeng ini?
Apakah hingga hari ini masalah ini sudah bisa kemudian diatasi oleh pihak-pihak terkait?
Ya, Rian dan Dea, hingga pagi ini memang pihak kepolisian Polrestabes Surabaya sudah melakukan pemeriksaan terhadap 30 orang pekerja.
Dari PT Nusantara Construction Engineering memang sudah melakukan pemeriksaan.
Namun hingga saat ini masih belum merilis sebenarnya apa penyebab pasti terjadinya ambles Jalan Raya Gubeng ini sepanjang 100 meter.
Sementara dari pihak PT Nusantara Engineering Construction sendiri sudah diperiksa pula.
Yakni dari pihak yang bertanggung jawab menyatakan memang sempat terjadi kebocoran yang berada di dinding penyangga proyek.
Yang memang merupakan.
Proyek pertokoan dan juga proyek gerai-gerai kesehatan yang nantinya akan disewa oleh Rumah Sakit Siloam.
Sejauh ini memang periksaan masih terus dilakukan karena memang butuh analisis-analisis lebih jauh untuk mengetahui apa penyebab utama terjadinya ambles Jalan Raya Gubeng ini.
Karena memang nanti harus ada pihak yang bertanggung jawab dalam situasi saat ini.
Sementara jika kemarin kita sempat berbicara terkait keterkaitan antara Rumah Sakit Siloam dengan proyek ini.

Kemarin pihak Rumah Sakit Siloam sudah mengeluarkan pernyataan sikap bahwa sebenarnya Rumah Sakit Siloam tidak berkaitan secara langsung.
Terhadap proyek pembangunan basement yang berada di Jalan Raya Gubeng ini.
Karena sebenarnya ini merupakan proyek yang dikelola langsung tanpa ada kaitan secara langsung terhadap pihak Rumah Sakit Siloam.
Hanya langsung dikerjakan oleh PT Nusantara Engineering Construction.
Sementara untuk pihak Rumah Sakit Siloam saja nanti akan bertindak sebagai penyewa pada saat proyek tersebut selesai dikerjakan.
Sebagai penyewa untuk gerai-gerai kesehatan dan juga pertokoan yang nantinya akan dibangun di basement tersebut.
Sejauh ini pihak Rumah Sakit Siloam menyatakan masih bisa melayani seluruh pasien yang datang ke Rumah Sakit Siloam seperti biasanya, tidak ada gangguan apa pun.
Namun kondisi yang ada di sini faktanya bahwa masyarakat banyak sekali yang merasa khawatir nanti akan ada longsor susulan.
Sehingga sejumlah masyarakat yang berada atau tinggal di sekitar Rumah Sakit Siloam dan juga di sekitar pembangunan proyek basement ini.
Mereka memilih untuk mengungsi ke rumah saudara dan meninggalkan rumah mereka karena memang ada beberapa rumah juga yang mengalami retak.
Dan juga bagian depan rumahnya juga mengalami longsor sehingga mereka khawatir nanti akan ada longsor yang lebih parah lagi untuk.
Untuk keamanan mereka memilih untuk mengungsi ke rumah saudara yang jauh dari wilayah Jalan Raya Gubeng ini.
Rian dan Dea.
Baik, Rima, sebenarnya hari ini apa fokus yang akan dilakukan?
Tadi Anda sempat menyatakan bahwa ada masalah-masalah baru muncul seperti
Masyarakat di sekitar mulai mengungsi seperti itu.
Apakah proses normalisasi akan dimulai hari ini atau masih ada sejumlah langkah lagi yang harus ditempuh sehingga nanti normalisasi jalan baru akan dilakukan?
Baik Rian, untuk normalisasi jalan sebenarnya masih belum bisa dilakukan sejauh ini karena membutuhkan waktu sekitar 1 bulan.
Itu paling lama, kemudian jika dalam waktu paling cepat menurut pernyataan beberapa pihak yang sudah melakukan pengamatan.
Termasuk salah satunya adalah ketua tim teknik laboratorium ITS menyatakan butuh waktu paling cepat 2 minggu untuk bisa melakukan normalisasi terhadap jalan yang ambles ini.
Sementara untuk langkah antisipasi lainnya memang pihak Linmas sendiri dari Kota Surabaya sudah melakukan langkah antisipasi kemarin.
Sempat turun hujan cukup lebat pada pukul sekitar 7 malam yang berlangsung sekitar kurang lebih 1 jam.
Maka itu dikhawatirkan hujan yang turun akan mengakibatkan banjir.
Pada konstruksi yang berada di tanah ambles tersebut. Namun pihak Linmas sendiri sudah membawa karung-karung berisi pasir untuk dijadikan sebagai penyangga agar air tidak masuk ke dalam area.
Namun ini juga masih menjadi langkah kewaspadaan yang cukup perlu diperhatikan karena memang hujan ini bisa datang sewaktu-waktu dengan intensitas yang tidak bisa diprediksi.
Apalagi saat ini musim penghujan. Kemudian yang hal lain yang perlu diantisipasi adalah adanya jaringan listrik yang berada di area.
Jalan yang ambles tersebut, kemarin pihak PLN Subdivre Surabaya sudah melakukan pengamanan pemotongan arus listrik di area tersebut dan mengamankan jaringan listrik yang berada di sekitarnya.
Sehingga jaringan listrik yang berada di sekitar Jalan Raya Gubeng ini masih bisa beroperasi, sementara di area titik yang longsor tersebut sengaja diputus dan juga dimatikan.
Memang jaringan listrik sempat terganggu karena ada satu gardu listrik yang jatuh ke dalam atau terperosok ke dalam area tanah ambles tersebut.
yang ini satu tiang listrik yang terpengaruhi
Yang di sana juga ada satu gardu listrik.
Tadi kemarin saat kami mencoba mengkonfirmasi ke sejumlah pihak, memang pada saat longsor tersebut terjadi sempat terjadi kematian secara total.
Sementara untuk langkah antisipasi lainnya mungkin warga yang mengungsi tersebut mereka karena kepanikan atau kekhawatiran.
Sebenarnya dari pihak analisis ITS sendiri memang menyatakan tidak akan ada kemungkinan longsor susulan karena ini memang merupakan dampak dari pengerjaan proyek yang
Terus-menerus melakukan penggalian.
Tanah untuk basement sementara tidak memperhatikan sisi keamanan dari bagian dinding pengaman yang langsung menuju ke Jalan Raya Gubeng ini.
Sehingga dari bentuk kelongsoran tersebut atau dari bentuk amblesnya tanah tersebut, sebagian besar tanah yang berada di Jalan Raya Gubeng ini ambles menuju ke area proyek.
Ini memang diprediksi sebagai penyebab amblesnya.
Namun memang butuh analisis dan juga butuh pengamatan lebih lanjut lagi untuk masyarakat yang mengungsi tersebut.
memang mereka harus mencari penyelesaian
Langkah antisipasi saja.
Sementara pemerintah Kota Surabaya sejauh ini masih terus melakukan identifikasi terhadap sejumlah titik area.
Baik itu gedung-gedung bertingkat, kemudian juga di area di belakang Rumah Sakit Siloam ini juga ada rumah sakit swasta lainnya yang berdiri di sana.
Kemudian juga ada beberapa area bisnis yang berada di sekitaran Jalan Raya Gubeng ini.
Ini juga perlu diperhatikan secara serius.
Sejauh ini memang pengalihan arus masih terus dilakukan.
Rencananya Polrestabes Surabaya akan melakukan pengalihan arus.
Hingga 3 bulan ke depan paling lama sebagai langkah antisipasi pengerjaan proyek yang nantinya takutnya akan molor.
Karena memang paling lama diprediksi akan membutuhkan waktu 1 bulan untuk perbaikan jalan ini.
Rian dan Gea.
Ya, baik. Artinya permasalahan masih terus dianalisis.
Kemudian juga ada rencana pengalihan arus lalu lintas di sana selama 3 bulan.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Eka Rima melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.